Pertama dalam sejarah, ekspor batu bara dari Indonesia ke Eropa mencetak jumlah yang fantastis.
Negara-negara di Eropa mencari substitusi impor batubara dari Indonesia.
Negara Eropa yang berburu batu bara Indonesia di antaranya Polandia, Belanda, Yunani, Spanyol, hingga Jerman.
Asosiasi Perusahaan Batubara Indonesia atau APBI mencatat,
Ekspor batu bara Indonesia ke Eropa mencapai 3,5 juta ton hingga 4 juta ton pada Oktober 2022 ini.
Eropa memang sedang membutuhkan bahan baku batubara untuk kebutuhan energi kelistrikan negaranya.
Di tengah krisis energi yang sedang melanda negara-negara Uni Eropa tersebut.
Batu bara asal Indonesia menjadi substitusi impor Eropa.
Tatkala negara-negara tersebut mengenakan sanksi ekonomi.
Berupa penyetopan batu bara dari Rusia yang menjadi andalan mereka.